Penyidik Direktorat Tindak Pidana Khusus Polda Metro Jaya akan memeriksa artis GA dan MYD sebagai tersangka kasus dugaan pelanggaran Undang-Undang Pornografi dan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus sebelumnya menyebut pemeriksaan pertama GA dan MYD sebagai tersangka akan dimulai pada pukul 10 pagi ini.
GA dan MYD ditetapkan sebagai tersangka setelah keduanya mengaku bahwa orang dalam rekaman video porno berdurasi 19 detik yang menyebar di sosial media pada November 2020 lalu adalah artis GA dan MYD.
Kepolisian Polda Metro Jaya hari ini direncanakan akan memeriksa tersangka GA dan MYD dalam kasus video asusila.
Dan untuk membahasnya kami sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Dika, apa yang menjadi materi pemeriksaan untuk tersangka hari ini?
Ya, selamat pagi Mai dan juga Amelia. Saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Saat ini saya berada di depan Direktorat Reserse Kriminal Khusus.
Dan kerumunan yang Anda lihat di belakang saya, ini adalah sekumpulan awak media yang tengah berusaha untuk mengambil gambar momen kedatangan dari salah satu tersangka.
Kasus dugaan pelanggaran undang-undang pornografi dan juga dugaan pelanggaran undang-undang ITE atau informasi transaksi elektronik, yaitu tersangka MYD.
Sebagaimana diketahui bahwa dalam kasus ini ada dua tersangka yang ditetapkan oleh pihak.
Kepolisian, yaitu MYD dan juga artis berinisial GA.
Keduanya terlibat dalam video pornografi yang menyebar di sosial media pada November 2020 lalu dengan durasi selama 19 detik.
Keduanya dijerat dengan sejumlah pasal, di pasal yaitu pasal 4 juncto pasal 29 dan pasal 27 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dan tak hanya itu, mereka juga dijerat dengan pasal 8 jungto pasal 34 Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008 tentang pornografi.
Mereka diancam dengan hukuman penjara paling cepat 6 bulan penjara atau maksimal atau paling lama selama 12 tahun penjara.
Saya akan mencoba untuk mengulas beberapa isi pasal yang disangkakan kepada artis GA dan juga MYD.
Pasal 4 Undang-Undang ITE berbunyi bahwa setiap orang dilarang untuk memproduksi,
Membuat, menyebarluaskan, lalu juga menggandakan, menyiarkan, mengimpor, mengekspor, menyewakan, dan atau menyediakan pornografi.
Yang secara eksplisit memuat sejumlah hal, di antara adalah persenggamaan, lalu kekerasan seksual juga termasuk pornografi terhadap anak.
Sementara di pasal 8 Undang-Undang Pornografi disebut bahwa setiap orang dilarang dengan sengaja atau atas persetujuan menjadi objek atau model yang mengandung muatan pornografi.
Dengan kata lain, Amel dan juga Mae, bahwa meski kedua pemeran dalam video sama-sama memberikan persetujuan untuk membuat video tersebut dan untuk kepentingan pribadi, maka tetap saja dianggap sebagai pelanggaran.
Pada pasal 8 dijelaskan juga bahwa ada pengecualian terhadap pelaku yang berada di video untuk mereka yang melakukannya di bawah ancaman atau di bawah paksaan seseorang.
Maka jika hal tersebut terjadi, maka tidak bisa dijerat dengan tindak pidana.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus beberapa hari lalu menyatakan bahwa setelah dilakukan gelar perkara, status keduanya dinaikkan dari saksi menjadi tersangka.
Dan lewat keterangan Kombes Pol Yusrinus juga menyebutkan bahwa GA mengakui bahwa dua orang yang berada dalam video berdurasi 19 detik tersebut adalah mereka, GA dan MYD.
dan video ini juga menyebutkan bahwa mereka berada di bawah ancaman atau di bawah paksaan seseorang

Pada saat itu keduanya diketahui memiliki hubungan pekerjaan pada salah satu event.
Meski sudah ada dua tersangka dalam kasus ini, pihak kepolisian hingga saat ini belum menetapkan tersangka atau menemukan siapa penyebar dari video yang diduga diperankan oleh GA dan MYD ini.
Kembali ke Anda.